Hujan deras mengakibatkan banjir lahar di sejumlah sungai yang berhulu di Gunung Semeru.
Petugas BPBD mengimbau warga yang berada di bantaran sungai agar meningkatkan kewaspadaan Rabu sore.
Para penambang pasir dan batu di sungai tersebut langsung menghentikan aktivitas.
Selain Sungai Renteng, banjir lahar Gunung Semeru terjadi di Sungai Curah Kobokan dan Leprak.